Asus ROG sebagai salah satu produsen laptop gaming di Indonesia.
Kembali menghadirkan sejumlah jajaran laptop gaming terbaru mereka dalam acara bertajuk ROG Born Champions.
Pada Jumat 23 April 2021 lalu di Trans Studio Mall Cibubur, Jakarta. Nonton juga pastinya penasaran banget. Apalagi laptop yang ini nih, Mas Herman. Dari
Series laptop terbaru ini adalah ROG Zephyrus 215 SE, ROG Flow X13, ROG Strix Scar, ROG Strix G, ROG Zephyrus G15, dan ROG Zephyrus G14.
Seluruh lini terbaru laptop gaming ROG kali ini ditenagai oleh prosesor AMD Ryzen 5000, Mobile Series.
Dan juga dibekali chip grafis Nvidia GeForce RTX 3000 series.
Prosesor tersebut tidak hanya menawarkan performa gaming yang tinggi,
Tetapi juga jumlah core dan thread yang banyak untuk kebutuhan content creation.
Serta memiliki konsumsi daya yang sangat efisien.
Laptop-laptop terbaru dari Asus ROG ini memiliki kisaran harga dari 20 juta hingga 70 juta rupiah.
Dalam acara yang juga dihadiri content creator Fiersa Besari,
Tim esports RRQ Marketing Manager Asus Indonesia menyebut.
Asus sudah menjadi produsen laptop gaming nomor satu di Indonesia.
Tahun ini 2021.
Menandai tahun ke-15 sejak ROG didirikan.
ROG selalu menjadi merek teknologi terkemuka dan sekarang memimpin kategori permainan dan gaya hidup.
ROG tidak sedang dalam perjalanan untuk menjadi nomor satu.
Kami terlahir sebagai nomor satu.
Karenanya hadir manifesto baru ROG 20.
Bersamaan dengan acara ROG Born Champions,
Asus ROG juga berkolaborasi dengan sutradara musik ternama Chandra Liow.
Dan menghadirkan lagu berjudul Born Champions dengan tema ROG.
Tim Liputan CNN Indonesia.